kita akan menutup
Kita pertimbangkan dengan berbagai masukan.
Catatan sebenarnya bagi KPK ada beberapa.
Calon yang masih.
Dalam catatan KPK masih bermasalah.
Harus diakui itu tidak ada.
Akan tetapi KPK juga meminta teman-teman.
Di DPR tidak menggunakan.
Wewenang tersebut untuk melemahkan.
Dan melumpuhkan KPK.
Kami menyampaikan kepada publik.
Bahwa saat ini KPK berada di
Tahun KPK berdiri.
Memiliki dikdaya dalam.
Kewenangan KPK terasa dikebiri saat
DPR merevisi Undang-Undang.
KPK. KPK kini terancam.
Masalah independensi karena salah satu
Poin dalam revisi yang disetujui oleh Presiden.
Jokowi, status pegawai KPK.
Adalah aparatur sipil negara yang praktis.
Menjadi bagian struktur dan.
Lembaga pemerintah pusat.
Tidak hanya itu, penetapan pimpinan KPK.
Yang penuh pro dan kontra mensinyalir.
Adanya upaya untuk mengontrol.
KPK. Lalu akan dibawa ke mana?
KPK dan bagaimana janji negara.
Untuk memberantas korupsi.
Kami akan mendiskusikannya bersama.
Selamat malam, Prof.
Salam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Kemudian ada Ifdhal Kasim, tenaga ahli.
Utama Kantor Staf Presiden. Selamat malam.
Selamat malam. Kemudian ada Muhammad Isnur.
Koalisi Kawal Capim KPK.
Bang Isnur, selamat malam. Selamat malam, Mbak.
Untuk menanggapi yang baru-baru saja.
Terjadi ini ada pernyataan dari Ketua KPK.
Agus Raharjo yang kemudian.
KPK kepada Presiden.
Menunggu perintah presiden.
Dan ada salah satu komisioner yang kemudian.
Mengundurkan diri. Bagaimana tanggapan
Ya, itu kan kejadian yang baru ya.
Karena itu kan baru.
Nah, yang penting kan.
Itu harus disikapi.
Kan dari pernyataan.
Agus tadi kan mengatakan bahwa.
Jawaban dari presiden.
Apakah mereka akan tetap
Dipercaya untuk mengelola.
KPK sampai Desember.
Dan kemudian mengajak presiden.
Nah, itu tentu akan segera direspon oleh.
Karena bagaimanapun kan.
Dikatakan oleh Presiden.
Presiden tetap ingin.
Melebihi lembaga-lembaga yang lain.
Bagaimana pidato dia dalam.
Pagi tadi ya.
Oke, Bang Ifdal.
Tapi kalau kemudian seorang ketua KPK.
Sampai mengeluarkan pernyataan yang.
Pastinya keras ya kalau seperti itu.
Sampai mengembalikan pengelolaan kemudian.
Merasa selama ini tidak dilibatkan.
Kayaknya tidak perlu nih selama ini saya dilibatkan.
Kemudian kami akhirnya sampai menunggu presiden.
Ini kan artinya.
Kalau sampai pada satu poin yang kemudian.
Cukup keras pernyataannya.
Pasti kan ada rentetannya nih.
Bang Ifdal, selama ini bagaimana sih sebetulnya?
Presiden melibatkan KPK dalam upaya melakukan perubahan.
Di dalam KPK sendiri?
Ya, saya kira ada banyak sekali pertemuan dengan.
Tapi dalam beberapa bulan terakhir.
Memang tidak ada pertemuan dengan KPK.
Tapi selama 5 tahun.
Itu ada beberapa kali pertemuan dengan pimpinan KPK.
Juga kemudian menempatkan KPK sebagai koordinator dari penerapan strategi nasional untuk pencegahan korupsi.
Dan juga berdiskusikan tentang penguatan penyidik KPK, dari mana di sumber dayanya.
Jadi komunikasi dengan KPK itu sejauh ini baik saja.
Tapi kalau untuk capim dan revisi undang-undang sama sekali tidak ada komunikasi begitu, Bang Ifdal?
Dalam periode itu kan memang apa ya, belum ada keperluan untuk berdiskusi dengan KPK.
Baru setelah ada perkembangan terakhir ini memang belum ada komunikasinya.
Tapi yang ingin saya katakan begini, sebetulnya revisi undang undang KPK ini sebetulnya kan sudah masuk di dalam prolegnas dalam 5 tahun itu.
Nah, dalam prolegnas.
Lima tahun itu.
Masuknya program ini juga sebetulnya berdasarkan permintaan juga sebetulnya.
Nah, karena itu pada 2015 November itu dalam RDP antara Komisi 3 dan KPK, pimpinan KPK saat itu menyampaikan untuk perubahan legislasi.
Jadi ada pertanyaan.
Memang ada permintaan dari pimpinan KPK ini, komisioner KPK yang
Menjabat saat ini begitu ya?
Untuk perubahan legislasi.
Jadi kan selalu ada diskusi mengenai penguatan legislasi yang ditanyakan.
DPR menanyakan kepada penyelenggaranya apa yang diperlukan kekuatan legislasinya.
Nah, pada November itu kan pimpinan KPK kan pimpinan yang.
Menunggu pimpinan yang baru.
Oke, periode sebelumnya berarti ya, bukan periode Kan mereka Pak Agus ini Desember.
Agus Raharjo CS ini ya, berarti sebelumnya ya.
Tapi itu kan posisi institusi, bukan komisioner gitu.
Itu harus dilihat sebagai institusi.
Karena itu pimpinan yang sekarang juga terikat dengan keputusan institusi.
Nah, dalam dengar pendapat itu dokumennya tertulis disampaikan.
Isu terkait dengan apa yang perlu direvisi.
Nah, antara lain tentang termasuk tentang ini, tentang SP3, tentang dewan pengawas dan sebagainya itu.
Yang sekarang direspon.
Nah, kemudian berdasarkan itu kemudian ada diskusi dengan pemerintah.
Dan ada diskusi untuk menurunkan program legislasi 5 tahun itu ke dalam tahun.
Ke dalam program satu tahun.
Yaitu pada tahun dua ribu.
Untuk dibahas di tahun 2017.
Tapi pada saat itu pemerintah menolak.
Minta menunda pembahasan itu.
Jadi sebetulnya ini sudah apa dari awal pemerintah sudah mundur.
Tapi kemudian setelah menunda itu kan kemudian DPR memutuskan untuk menyerahkan kepada Baleg untuk melakukan kajian terhadap poin-poin yang didiskusikan itu.
Baik, Bang Ifdal, 2017 kemudian menolak, lalu 2019 tiba-tiba.
Dengan jangka waktu yang mungkin periode DPR saat ini yang mungkin tinggal menghitung minggu saja, kemudian.
Karena itu kan hak inisiatif ya. Hak.
Yang bekerja tentu DPR.
Karena itu diserahkan kepada balegnya, balegnya kemudian melakukan pengkajian terhadap itu.
Dan kemudian menyerahkan kepada Komisi tiga.
Komisi 3 kemudian menyerahkan kepada paripurnanya.
Nah, karena itu inisiatif memang harus ada persetujuan.
Baik, tapi kemudian mengapa seakan-akan ini begitu urgent begitu ya?
Harus dilakukan revisi dan lain sebagainya.
Bang Isrul, saya minta Anda untuk menanggapi, tapi kita harus break dulu.
Kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
nanti jadinya detail baru
kalau di mana ibu
kalau ada happening ni
Sudah cukup lama artinya.
tenturitis nih banyak
Tapi kalau Anda melihat.
Urgensinya di mana sih sehingga ini
Gini Mbak, nyusun undang-undang itu ada aturannya.
undang undang enam belas dua ribu dua belas
Itu jelas diatur pasal 45, Baleg tuh mau ngusulin undang-undang itu ada aturannya.
Undang-undang prioritas disepakati DPR dan pemerintah.
Kita cek saja, kita buka dokumen DPR sendiri dan pemerintah.
apakah undangan ini prioritas dua ribu sembilan belas
Jadi ini kira-kira manuvernya Baleg.
Karena 2015 dulu kan usulnya Jokowi, Jokowi narik lagi.
Nah, draft yang sama ini nggak jauh beda dipakai sekarang oleh Baleg.
Ini kayak selundupan gitu.
Dan kalau kita lihat runutannya, kapan tanggal pengusul diajukan, dibahas oleh Baleg.
Itu nggak lebih dari sehari, Mbak.
Hanya 3 jam pembahasan di rapat di Baleg disetujui.
Bersamaan dengan Undang-Undang MD3.
Ini semacam kayak barter kepentingan.
MD3 mengakomodir 10 pimpinan MPR.
Partai-partai menyetujui, semua kebagian, nah KPK juga dibahas.
Dan ini dipersiapkan lama.
Yang kedua, tadi ada misalnya Pak Ifdal bilang.
Pimpinan KPK sebelumnya mengusulkan.
Itu Pak Taufik Rahman Ruki dan kawan-kawannya angkatan waktu itu.
Sudah membantah, sudah membuat rilis.
Jadi dokumen yang disampaikan oleh anggota DPR yang sekarang.
Itu dibantah oleh Pak Ruki.
Pak Ruki dan kawan-kawan tidak pernah mengusulkan perubahan.
Yang ketiga, ini bukan hanya melanggar hukum, kalau istilahnya Pak Agus sudah melanggar adab gitu.
Ini ada lembaga, ada pimpinannya, ada pengurusnya sedang bekerja, boyok ditanya.
Anda butuh nggak sih?
Masalahnya di mana? Penyakitnya di mana?
kalau memang ada masalah masalahnya di mana
Yuk selesaikan bersama-sama.
Niat baik untuk memperbaiki itu nggak ada.
Jadi ini bayangkan setelah kemudian DPR mengirim.
Di Undang-Undang PKS, Mbak, butuh 2 tahun Presiden menandatangani surpres.
Tahun masyarakat menunggu presiden menandatangani surpres.
Ini satu hari presiden buat surpres.
Satu hari berikutnya Menkumham udah datang ke DPR, ke Baleg.
Membahas persetujuan poin-poin perubahan.
Pertanyaan pentingnya, kapan pemerintah membaca draft versi DPR?
Kapan pemerintah mempelajari perubahan-perubahan dari DPR itu?
Sudah langsung punya draft 6 halaman.
Padahal masih ada masa tenggat waktu yang masih cukup lama.
Dalam 3 hari perubahan begitu cepat.
Dan hari ini langsung pembahasan juga.
Ini super super ngebut, super super sakti, dan kita tahu isinya sangat melemahkan.
Oke, sekarang kita dengarkan komentar dari Prof Ikam yang super juga pastinya.
Ini tadi katanya ada selundupan, kemudian ada barter kepentingan dari kacamata.
Kacamata politik sebetulnya bagaimana Prof melihatnya?
Ini situasinya seperti apa?
Emang ada barter politik, kemudian ada kepentingannya di mana?
Ya kalau dari perspektif politik yang saya pakai.
Ini ya lanjutan dari pertarungan yang lama sebetulnya antara DPR dengan KPK.
Dan kemudian DPR sekarang ini menggunakan presiden.
Karena presiden kan juga bagian dari partai partai politik yang mendukung beliau.
Karena itu apa yang dijelaskan oleh beliau tadi itu jadi make sense bahwa presiden kemudian juga mengikuti apa yang diinginkan oleh DPR.
Sementara KPK ini kan memang sudah lama sekali menjadi sasaran dari Dewan Perwakilan Rakyat ya.
Kita juga lihat sebelum itu sudah mempunyai masalah dengan kepolisian sehingga ada cicak.
Satu, dua, bahkan ada yang bilang tiga.
Itu sebabnya maka ini memang nggak bisa hanya dilihat hanya secara legal saja.
Tapi memang harus melibatkan politik.
Nah, kalau politik yang hanya permainan seperti tadi itu masih mending, Mbak.
Tapi kalau yang saya pakai adalah ukuran dari politik yang normatif dan etik, ini berbahaya sekali.
Ya, karena ini bisa menjadi apa yang saya sebut pagi tadi sebagai the beginning of the end dari KPK.
Padahal KPK itu adalah salah satu dari sekian banyak mercusuar atau capaian yang paling bisa dibanggakan oleh reformasi.
Dan itu yang paling mendapat dukungan rakyat secara popularitas.
Nah, dengan cara seperti ini, perkembangan perkembangan yang unraveling atau yang terpapar pada hari-hari ini menunjukkan bahwa.
Kelihatannya KPK sudah sangat hampir tidak bisa di.
hampir tidak bisa diselamatkan
Kecuali ada intervensi atau katakanlah kemenangan politik yang kuat sekali dari presiden.
Ya, untuk menolong ini kan.
Tapi kalau dilihat dari diskusi tadi ini kan, ya saya lebih putus asa lagi kalau presidennya atau pemerintahnya ternyata kong kali kong dengan Dewan Perwakilan Rakyat.
Saya tertarik dengan pernyataan Anda, Prof.
Tadi Anda mengatakan bahwa presiden ini menjadi alat DPR.
Presiden yang menjadi alat atau memang sama-sama memanfaatkan sebetulnya?
Di dalam politik sekarang ini di Indonesia itu ada yang kita lihat sebagai gejala partokrasi.
Yaitu bahwa partai-partai politik itu sangat menguasai.
Sehingga presiden pun, karena presiden ini, Pak Jokowi ini kan unik.
Presiden tapi dia tidak mengelola partai, tidak mengendalikan partai.
Sehingga ketergantungan pada partainya itu juga sangat jelas.
Sehingga ada istilah yang disebut petugas partai itu.
Nah, sejauh mana Pak Jokowi itu mampu mengambil jarak dari bosnya partai itu, itulah yang akan menentukan.
Nah, kalau kita lihat dari kecepatan melayani apa yang diinginkan oleh DPR tadi.
Saya lebih cenderung mengatakan bahwa partokrasi itu at work sekarang dan Pak Jokowi tampaknya memang ke sana.
Oleh sebab itu kalau saya melihat apa yang dijanjikan oleh presiden dengan menolak beberapa itu dan menerima beberapa itu.
Saya masih cenderung untuk tidak terlalu percaya.
Tidak terlalu percaya.
Tidak terlalu percaya bahwa itu memang menolak.
Itu adalah untuk mendinginkan suasana saja.
Kalau kita lihat sebenarnya jejak dari Pak Jokowi dalam dokumen-dokumen yang dia ciptakan, janji-janji yang dia wujudkan dalam Nawacita.
Dalam kemarin ketika pemilu 2019, dalam kampanye dia di mana-mana, itu kan dia malah mengklaim bahwa KPK ini adalah kebanggaan bangsa gitu loh.
Sudah bagus, sudah baik.
Bahkan dalam Nawacita sangat baik, dia akan perkuat dan lain-lain.
Bahkan ketika Pak Jokowi menerima pansel hasil 10 nama, dijanji kami saya nggak akan tergesa-gesa.
Kami akan menerima masukan dari masyarakat.
Baru sorenya bilang begitu, pagi besoknya sudah ngasih nama-nama pansel, nama-nama capim ke DPR.
Ini kan jadi kok sangat cepat perubahan Pak Jokowi, kita sangat susah menebaknya.
Jadi definisi tergesa-gesanya itu agak berbeda kelihatannya ya.
Kok inkonsistensi sangat nampak dari Pak Jokowi.
Dalam keputusan soal KPK ini.
Dan ini saya kira perlu dijelaskan oleh Mas Ifdal.
Nah, itu dia yang saya
Inkonsistensi itu sehingga yang saya katakan tadi saya kurang percaya terhadap janji-janji itu.
Mungkin saya bisa dipercayakan lagi.
Nah itu dia, ada masalah ketidakkonsistenan kalau kemudian tadi KPK dinyatakan adalah sahabat rakyat.
Tapi kemudian musuh dari beberapa lembaga.
Pertanyaannya, KPK ini sebenarnya sahabatnya presiden atau tidak?
Tapi dijawab setelah jeda, kita akan kembali sesaat lagi.
Tetap bersama kami.
Ya, Anda kembali di layar demokrasi. Bang Ifdal.
Silahkan menjawab, ini ada masalah ketidakkonsistenan, kemudian bahkan tadi Prof Ikam, the beginning of the end.
Ini sahabat presiden atau bukan sih sebetulnya, Bang Ifdal?
Sebetulnya presiden memilih sebagai sahabatnya.
Karena kita lihat dari Nawacita 1 maupun Nawacita 2, Presiden selalu mengandalkan KPK.
Dan presiden itu kan punya concerns dan keinginan yang besar sekali membuat.
Apa?
Pemerintahan ini bersih.
Karena salah satu indikator adanya investasi yang besar, kemudian juga itu salah satunya adalah ini tidak ada korupsi.
Tidak ada KKN, itu semua kan biayanya tinggi sekali.
Nah, bagi investor itu menjadi tidak menarik.

Korupsi ini bisa diatasi.
Nah, korupsi bisa diatasi itu dengan ada lembaga yang kuat.
Nah, karena itu dukungan presiden kepada KPK itu sangat besar.
Karena itu dia selalu memberikan perhatian kepada KPK.
Bentuk dukungan yang konkret itu misalnya dalam situasi yang saat ini terjadi itu seperti apa, Bang Ifdal?

Ini kan masalahnya kan ada satu apa namanya.
Ada satu kebutuhan ya yang itu sudah lama terpendam di program legislasi nasional. Ya.
Nah, yang mau tidak mau kemudian itu kan harus direspon.
Karena pada 2016 presiden menunda itu.
Karena itu kan apa namanya?
Ini.
Ini tetap menjadi PR bagi DPR.
Karena melakukan revisi terhadap undang-undang KPK.
Nah, sebagai bentuk dari apa namanya?
Tekad presiden untuk membela KPK.
Karena itu pasal-pasal yang dilihat sebagai bentuk pelemahan kepada KPK itu ditolak oleh presiden.

Misalnya menempatkan KPK sebagai bagian dari di bawah presiden.
Walaupun sama-sama merujuk pada putusan MK tentang itu.
Tapi putusan MK itu kan dengan clear sekali mengatakan bahwa KPK ini ditempatkan dalam ketatanegaraan modern itu sebagai state auxiliary bodies. Ya.
Karena itu dia adalah lembaga negara yang bukan merupakan bagian yang harus berada di bawah presiden.
Meskipun dia menjalankan semacam fungsi eksekutif di bidang penegakan hukum, yaitu penyidikan dan sebagainya.
Nah, yang kedua berkaitan dengan penyadapan.
Penyadapan tidak bisa diberikan di.

Dalam draft kan disebut penyadapan itu minta persetujuan dari Dewan Pengawas KPK. Kan.
Ini kita bicara dalam criminal justice system itu harus apa namanya, harus berada dalam koridor criminal justice system itu sendiri.
Yang selama ini kan itu dilakukan oleh KPK sendiri.
Nah, yang kedua terkait dengan kepegawaiannya, kemudian juga terkait dengan penyidikan itu harus berkoordinasi.
Termasuk penuntutan dengan kejaksaan itu semua ditolak.
Artinya elemen elemen ini kan elemen elemen yang diperlukan oleh KPK sebagai dia lembaga yang mandiri.
Oleh pemerintah, yang dipertahankan oleh pemerintah dalam proses negosiasi dengan DPR.
Karena proses pembuat undang undang ini kan memang proses negosiasi kepentingan antara presiden, eksekutif dan legislatif.
Inilah yang membedakan ketatanegaraan kita dengan sistem-sistem presidensial yang lain.
Di mana hak legislasi itu berada di DPR.
Sedangkan presiden haknya veto.
Dia akan memveto kalau dia tidak setuju satu undang-undang.
Tapi di kita sistemnya beda.
Kita dua-duanya ikut terlibat.
Karena dua-duanya ikut terlibat, makanya presiden tidak lagi punya hak veto.

Tapi haknya adalah melakukan kritik.
Atau memberikan ketidaksetujuannya pada saat negosiasi pembuatan.
Kalau kemudian saat ini ada tudingan begitu ya, Presiden melakukan pelemahan KPK tidak tepat.
Karena toh bukan presiden yang hanya, bukan hanya presiden yang bertanggung jawab dong dengan masalah revisi undang-undang ini, begitu ya. Baik.
Gini, itu kan kalau saya tangkap dari pandangan Pak Iqbal tadi.
Presiden tahu DPR ini niat melemahkan KPK.
Presiden tahu dong.
Makanya beberapa pasal ditolak, tapi presiden bersedia bernegosiasi di situ.
Hal yang tidak boleh bernegosiasi dalam hal pelemahan.
Yang kedua.
Undang-undang itu memang negosiasi.
Bicara soal 2015 presiden bisa kok.
Presiden bisa menarik lagi undang-undang yang akan dibahas.
Dalam tanda kutip di situ dia nggak bernegosiasi.
Pak SBY sebelumnya mau ada pelemahan, Pak SBY tarik lagi.
Ada contoh-contoh baik, PSB ada, Pak Jokowi 12 ada contohnya.
Kalau nggak salah undang-undang rahasia negara.
Sekarang kenapa Pak Jokowi?
Pak Mahfud sudah ngasih masukan.
Pintu masuk buat Pak Jokowi, Pak Jokowi.
Kalau Anda mau cara biasa saja.
Presiden punya waktu 60 hari menyikapi.
Udah tunggu 60 hari, pelajari dengan baik.
Sebelum ngeluarin surpres.
Enggak satu hari keluar surpres.
Tadi dibicarakan soal dewan pengawas.
Dewan pengawas akan dipilih oleh DPR dan lain-lain dari masyarakat sipil mengawasi KPK.
Pertanyaannya, apa bedanya dengan pimpinan?
Pimpinan KPK sekarang diangkat.
Dipilih oleh pansel yang ditunjuk oleh presiden.
Dari berbagai unsur.
Dipilih oleh DPR.
Mengawasi kinerja memimpin kelembagaan.
Nanti akan ada dua pimpinan.
Pimpinan dan dewan pengawas.
Orang mau nyadap, "Pak, saya mau izin mengawas, mau nyadap ke DPS," ya kan.
Oh, nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh.
Itu nggak akan terjadi lagi OTT ke depan.
Nah, yang lucu adalah Pak Presiden dalam konferensinya bilang.
Saya nggak setuju ada penyadapan oleh pengadilan negeri.
Padahal di draft itu nggak ada.
Ini presiden, Ini presiden ini. Sebentar.
Ini perlu saya luruskan.
Jadi kan itu kalau Anda baca dengan tenang dan tidak dengan apa ya.
Maksud saya dengar dengan tenang itu kan Presiden mengatakan tidak setuju penyadapan oleh eksternal.
Ya, misalnya oleh pengadilan gitu.
Jadi kata yang digunakan itu kan misal, bukan menunjuk dengan langsung.
Jadi ingin memberi contoh.
Dia tidak setuju eksternal.
Karena itu untuk memudahkan dia kasih contoh misalnya dengan pengadilan.

Di draft adanya oleh DPS, Dewan Pengawas.
Ya, itu maksudnya kan eksternal.
Jadi kalau kita baca ya, kalau kita baca draft DPR nih, bukan draft yang disampaikan oleh pemerintah.
Draft DPR itu menempatkan dewan pengawas itu eksternal.
Kalau dari pemerintah mengatakan itu internal.
Kita mau dewan pengawas yang sifatnya internal, bukan eksternal.
Ini apalagi ada pengawasan eksternal lagi, nambah lagi.
Mau nyadap oleh dewan pengawas yang internal.
Ya, karena itu tidak diberikan kepada dewan pengawas penyadapan itu.
Tapi penyadapan itu dilakukan oleh KPK sendiri.
Tidak melalui dewan pengawas itu.
Oke, Prof, bagaimana? Ini
Ini mungkin kita harus mendengar Prof Ikam untuk menengahi ya.
kalau kemudian ada yang khawatir karena kan ada dualisme
Ya begini, kalau ini bukan persoalan politik.
Sebetulnya sangat mudah Pak Jokowi.
Tinggal menunggu saja sampai ini berganti dengan DPR yang baru.
Sehingga beliau bisa melakukan diskusi dengan berbagai macam pihak.
Kalau semacam ini. Mengundang KPK.
Kalau semacam ini kan akhirnya terjadi apa ya, kekisruan baru.
Misalnya masa ada tiba-tiba pimpinan KPK menyerahkan pengelolaan.
Ini kan kalau dibaca secara legal mungkin ya oke oke saja ya.
Udah demisioner atau.
Seperti kata politisi.
Tapi secara politis ini merupakan tamparan bagi pemerintah.
Berarti memang ada sesuatu yang tidak benar di dalam manajemen kenegaraan.
Sampai ada kasus ini.
Kalau saya jadi Pak Jokowi, saya tidak akan mengikuti omongannya politisi itu.
Karena itu sama saja dengan istilah Jawanya itu.
Njlomprongke atau jorokin beliau gitu.
Seberapa besar sebetulnya ini merugikan posisi politik Pak Jokowi?
Ini kan kita belum lihat Pak Jokowi dilantik saja sudah kayak begini.
Kalau ini urusan KPK, urusan undang-undang revisi ini tidak terselesaikan.
Itu akan dibawa terus sampai kepada pasca pelantikan.
Dan ini akan bisa menjadikan bibit untuk destabilisasi pemerintahannya Pak Jokowi.
Nah, kalau ini ditambahi juga dengan perkara perkara yang lebih strategik lagi.
Misalnya masalah ketimpangan ekonomi.
Masalah resesi dunia.
Pak Jokowi akan dibebani oleh macam-macam.
Dan yang begini-begini seperti urusan seperti ini.
Itu akan sangat mudah menciptakan demo-demo berjilid-jilid yang nggak tahu dari mana sumbernya.
Seperti tadi sore saja.
Coba lihat itu demo di KPK kayak begitu.
Ini kan demo yang menarik, demo kan yang menarik itu, Mbak.
Menarik karena sangat damai gitu, padahal isinya keras.
Ya kan? Dan ini demo sebetulnya.
Revisi Undang-Undang KPK ini kemudian sudah muncuat ke permukaan sampai kemudian mengarah ke tindakan anarkis.
Nah, iya, tapi kan tidak ada satupun yang ditangkap, yang
Ini bukannya membuat orang tidak curiga.
Justru malah curiga. Tambah curiga.
Nah, kalau ini berlangsung terus menerus nanti.
Padahal urusannya awalnya ini.
Karena urusan politik.
Bahwa Pak Jokowi ternyata.
Ya oleh partai politik yang mendukungnya itu kemudian digunakan dalam rangka perang mereka terhadap KPK.
Dan semua rakyat Indonesia ini sudah tahu belaka bahwa KPK itu memang akan dicoba untuk dilemahkan.
Bukan cuma dilemahkan, Mbak.
Tapi kalau bisa ya itu demisioner atau tidak ada.
Makanya kalau ini tidak diselesaikan dengan cepat oleh pemerintah.
Yaitu dengan cara menyelesaikan persoalan.
Revisi dan kekisruhan ini.
Dengan menunda sampai selesai.
Dan mengatur lagi dengan lebih baik.
Tidak hanya masalah revisi Undang-Undang KPK.
Tapi kemudian juga calon pimpinan KPK yang baru kemudian menimbulkan pro dan kontra juga. Kita akan bahas setelah.
Waduh, itu lebih.
Di segmen terakhir tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Saya ingin mengambil kalimat yang
Disampaikan oleh Presiden bahwa.
sama sama kami di layar demokrasi
Objektif. Termasuk juga pastinya masalah pemilihan.
Calon pimpinan KPK yang saat ini masih calon begitu ya.
Tapi kalau kemudian kita melihat apa yang terjadi saat ini.
Apakah memang sudah sulit gitu loh?
Untuk membuat segala sesuatu ini.
Sudah objektif dan tanpa prasangka.
Jadi sejarah panjang KPK.
Sejarah panjang serangan balik.
Dari koruptor yang ingin melemahkan.
Karena mereka terganggu.
Para pejabat yang selama ini kasak kusuk bebas.
Dan berbagai cara dipakai untuk melemahkan KPK.
Sejak udah lama sekali.
Dan sekarang koruptor menemukan momentumnya untuk melemahkan KPK.
Dan sayangnya pada posisi ini.
Pak Jokowi tidak berdiri bersama masyarakat.
Bayangkan ribuan dosen.
Sign, tanda tangan mendesak dari berbagai penjuru kampus.
Coba undang dulu.
Para pakar-pakar hukum dan lain dari pusat-pusat kajian anti korupsi.
Dengarkan seperti biasa Pak Jokowi mendengarkan dialog dengan masyarakat.
Apa kehendak masyarakat.
Ini kan enggak.
Langsung dilewati begitu saja.
Dan di sini yang membuat kita kecewa.
Dan kalau misalnya KPK ini mati.
Lemah zaman sekarang.
Oke, Bang Ifdal.
Apakah memang sudah sedemikian tidak mau mendengarnya Presiden?
Padahal presiden inginkan masyarakat sudah tanpa prasangka sebetulnya.
Ya, sebetulnya begini.
Pak Jokowi itu kan tetap ingin.
Kan statementnya mengatakan bahwa KPK harus tetap kuat.
Dibanding dengan lembaga lembaga lain.
Nah, dan ini kan kita lagi melihat proses politiknya di DPR.
Karena posisi pemerintah kan sudah cukup jelas.
Bahwa tidak apa yang dibuat di dalam draft DPR itu kan dicoba diatasi.
Nah, dan itu proses politik akan berlangsung.
Karena pembuatan undang-undang ini memang.
Adalah satu proses politik.
Tinggal nanti sejauh mana pemerintah yang mewakili pemerintah di DPR itu.
Melakukan tukar menukar gagasan untuk mempertahankan visi presiden ini.
Berhadapan dengan legislator itu.
Nah, saya tetap yakin ya.
Poin poin yang disampaikan Pak Jokowi itu akan tetap diakomodir dalam proses.
Kalau ini memang bisa jadi undang-undang.
Bisa jadi karena isu yang diangkat presiden berbeda dengan yang diapakan oleh DPR.
Akhirnya ke periode berikutnya gitu ya.
Dan kan ada banyak undang-undang.
Yang sedang dibahas juga.
Nah, salah satunya adalah Undang-Undang Nomor 12 tahun 2011.
Tentang pembentukan undang-undang.
DPR juga ingin merubah undang undang ini.
Karena ada keinginan agar ada proses carry over terjadi.
Nah, sehingga melalui undang-undang inilah dibuat ini carry over itu.
Jadi kalau ini nggak selesai, jadi di tahap mana belum selesai itu akan dilanjutkan.
Kalau Undang-Undang Nomor 11 tahun 2012 ini.
Nomor 12 tahun
Ini di.
Mohon maaf saya harus hentikan di situ karena memang saya juga tidak mau tambah beban nih sebenarnya.
Karena saya harus memberikan waktu kepada.
Satu-satunya yang meyakinkan dari Mas Ifdal sebagai representatif dari eksekutif adalah itu tadi.
Doanya semoga saja kemungkinan akan ada deadlock.
Kalau itu tidak terjadi, maka saya khawatir akan destabilisasi itu kemungkinan akan muncul.
Apalagi dengan masalah yang terjadi yaitu kontroversi tentang pimpinan yang terpilih.
pimpinan yang terpilih oke
Saya tidak pernah lihat ada calon pimpinan terpilih KPK yang begitu kontroversial dengan list dari persoalan-persoalan yang mengganggu beliau.
Padahal menurut saya, di pribadi saya ya, kalau dalam posisi seperti kepala ketua KPK itu betul-betul istilahnya itu beyond reproach.
Tidak bisa lagi dicari cari kesalahan kesalahan yang seperti itu.
Gitu loh. Ya, dan itu di Indonesia saya kira kok ya banyak sekali yang kalau mau cari ya.
Tapi kan itu sudah merupakan wewenang dari pansel ya dan kemudian DPR.
Tapi kalau dengan hasil seperti itu ditambah lagi dengan persoalan yang kita.
Bicarakan ya selain the end of the beginning of the end dari KPK, ya juga saya sangat ya prihatin dengan masa depan 5 tahun yang akan datang kalau itu tidak segera diselesaikan.
Presiden sebetulnya ingin memimpin 5 tahun ke depan periodenya ini tanpa beban.
Sehingga jangan sampai ini menjadi bebannya begitu ya.
Oke, Prof Ikam, Bang Ifdal dan juga Bang Isnur, terima kasih sudah hadir di Layar Demokrasi dan demikian Layar Demokrasi malam ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda.
Saya Eva Yunizar, sampai jumpa.